jawa timuran jangan bawa ke jawa tengah
Timnas Indonesia fasih berbahasa Indonesia dan Jawa.
Serta memiliki putri bernama Claudia yang menjadi anggota Timnas Putri Indonesia. Kalau nggak diucapkan nanti.
Lalu ada Bung Justinus Laksana, pengamat sepak bola yang pernah membawa timnas futsal Indonesia di peringkat ketiga pada kejuaraan futsal AFF tahun 2005 dan 2010.
Budi Sudarsono, salah satu legenda sepak bola Indonesia yang sudah 46 kali bermain.
Untuk timnas Indonesia dengan mengkoleksi 16 gol. Ya.
Komika David Nurbianto yang bersama-sama saya dan pendukung Timnas masih belum bisa move on.
Kalau kita lihat dengan VAR, ini mungkin agak relate dengan apa yang dikatakan oleh Coach Justin.
Kita juga pernah diuntungkan dengan VAR ya.
Ini waktu itu melawan Korea Selatan nih.
Jadi waktu melawan Korea Selatan, kita juga banyak diuntungkan oleh wasit.
Coach Justin tadi mengatakan itu, makanya ingin kita ingatkan. Sebenarnya
Diuntungkan. Memang wasit mengikuti regulasi yang kebetulan menguntungkan kita.
Jadi dia tidak menguntungkan kita karena kalau wasit menguntungkan artinya wasit berpihak.
Oke, dia menjalankan aturan dan it happens that it benefit untuk Indonesia. Enggak, wasit fair. Iya. Iya.
Yang paling penting itu penaltinya Justin Hubner.
Waktu penalti itu saya juga termasuk yang langsung matiin TV, dah, that's it.
Enggak, saya nggak matiin, cuma ya elah dia lagi. Kok Justin Hubner salah satu pemain terbaik kita loh.
Layak ditahan, cuman semua Korea, semua teriak-teriak.
Ini memang karena supporternya dan pemainnya selebrasi, itu hak wasit ya untuk menggagalkan?
Gini, pada saat kalau masuk kipernya maju ke depan nggak ada masalah.
Wasit wajib ngecek karena tidak masuk.
Jadi tidak masuk, dicek lagi. Karena dua kakinya maju, dua kakinya maju.
Kipernya keluar lewat garis sebelum bola disentuh atau tidak.
Dan pada bola belum disentuh, lewat VAR lagi dicek, ternyata dia sudah maju.
Kalau ini bola seandainya masuk, nggak dicek VAR, nggak diambil ulang. Enggak.
Jadi kalau ini terjadi pada kita, mungkin kita juga Marah. Marah.
Tapi karena terjadi pada Korea, akhirnya Korea juga nggak ada yang protes juga.
Karena terbiasa dengan main yang fair dan sebagainya.
Kita karena jadi Bung Budi juga ingin mengatakan memang teknologi VAR ini.
Dan bagaimana wasit menginterpretasikan VAR itu.
Bisa jadi memang di luar atau ya bertentangan dengan ekspektasi supporter bola.
Clear tadi sudah dijelaskan oleh Coach Justin.
Dan betul tadi Bung Budi mengatakan kalau itu terjadi pada timnas Indonesia pasti.
Kata-kata mutiara keluar semua.
Kita itu merasa karena euforianya luar biasa semua.
Kita itu merasa bahwa tim ini harus menang terus.
Mereka lupa 17 pemain itu Liga 1.
Di mana liga luarnya juga tier 2, tier 3.
Yang klub-klub biasa banget.
Jadi tim ini tuh masih di apa ya, dalam proses untuk dibentuk.
Ini sebenarnya untuk saya ini tim mediocre.
Cuman berkat kerja keras, berkat Shin Tae-yong, berkat pemain, berkat segala-galanya.
Justin ini mengatakan sudah ada progres, tapi kemudian kalau merasa bahwa kita berhak untuk mendapatkan semua itu juga nggak benar.
Saya mau mengutip kalimat dari Ketua PSSI Erick Thohir.
Ini setelah Qatar yang juga melihat bahwa ada keputusan-keputusan wasit yang tidak adil terhadap kita.
Kita PSSI akan melayangkan surat protes.
Tapi jangan sampai game ini merusak fokus kalian.
Kita belum selesai, masih ada dua game lagi dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Seberapa sakti surat protes ini bisa membuat hakim itu?
Bisa kita anggap fair terhadap Indonesia?
Ya, protes ini adalah jalan terbaik yang harus dilakukan oleh PSSI.
Jadi sama kalau paslon protes ke MK ya.
Apa pun, yang paling penting dari protes yang kita lakukan adalah kita mengingatkan AFC bahwa VAR ini tidak kemudian menjadi sempurna.
Termasuk bagaimana wasit memimpin di lapangan.
Saya yang nggak setuju adalah dengan cara misalnya kita perundungan dan sebagainya kepada wasit.
Sementara kita nggak paham soal aturan.
Ya ada sejarah protes dan kemudian protes itu Berubah hasil, enggak? Hasilnya dirubah.
Yang harapannya sebetulnya adalah supaya wasit itu tidak digunakan lagi.
Diprotes akhirnya ditarik gelar juara.
Kamu tuh jangan bikin harapan palsu.
Kalau kita kemudian menemukan ada indikasi match fixing di situ.
Itu ada kemungkinan pertandingan itu akan berubah skornya gitu kan.
Enggak dong, beda dong itu konteksnya.
Kan gitu, saya bilang sekalian indikasi match fixing dengan buktinya.
Karena itu bisa mengubah hasil pertandingan bisa jadi.
Pak Marji waktu saya tampil di TV bilang.
Saya bilang kalau ditemukan itu sampaikan.
Tapi kalau cuma sekedar protes tidak akan mengubah hasil pertandingan.
Tapi yang paling penting sebetulnya yaitu.
Wasitnya jangan dipasang lagi.
Itu yang nggak bisa diterima sama teman-teman kita.
Wasitnya dari Saudi kalau nggak salah ya. Ya.
Tapi dia bukan tanpa kontroversi loh.
Yang wasit yang nanti malam akan ini bukan tanpa keputusan kontroversial.
Levelnya masih jauh di bawah wasit Eropa. Oke.
Paling tidak Ralf sudah tersenyum bahagia.
Karena si wasit VAR yang kemarin bolak-balik.
Sudah diturunkan jadi asisten. Ya, tenang wis.
Untuk wasit yang memimpin malam hari ini ya.
Siap-siap aja, kami udah tahu IG kalian.
Sebelum kalian bertanding, kami udah tahu titik koordinatnya.